Pemegang medali emas SEA Games di cabang olahraga atletik di nomor lari 10.000 meter.
Halo Mbak Tria, selamat untuk raihan emasnya.
Mbak Tika, cerita dong sedikit soal 10.000 meter ini adalah emas ke-6 selama ajang SEA Games dan emas ke
Bagaimana kalau bicara soal pertandingan di 10.000 meter kemarin?
Kalau soal pertandingan 10.000 meter kemarin, alhamdulillah berjalan dengan baik.
Dan aku bersyukur karena Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan aku kekuatan hingga aku bisa mempersembahkan medali dan mempertahankan gelar juara di nomor 10.000 meter.
Ini kan persiapannya juga cukup panjang begitu ya.
Kalau bicara soal persiapan untuk menuju ke SEA Games ini, apakah sudah maksimal atau masih ada yang unek-unek yang masih belum keluar begitu?
Kalau untuk aku sendiri ya, persiapan SEA Games ini mungkin.
Memang ada beberapa yang harus aku benahi.
Alhamdulillah aku udah bisa kasih, alhamdulillah aku bisa mendapatkan medali emas, itu udah luar biasa banget.
Oke, hari ini Mbak Trianingsih juga turun di nomor 5000 meter satu hari setelah ia turun di nomor 10.000 dengan recovery yang sangat sangat pendek.
Dan tadi akhirnya mendapatkan hasil juara ketiga ya, mendapatkan medali perunggu.
Bukan hasil yang terlalu buruk sebenarnya ya untuk.
Seseorang yang turun dalam waktu jeda yang sangat singkat.
Bagaimana, Mbak, kalau tadi bicara soal pertandingan?
Kalau untuk yang 5000 meter, ya pertama aku masih bersyukur lagi.
Karena alhamdulillah masih dapat medali walaupun perunggu.
Tapi itu tetap perjuangan kan.
Tapi aku mohon maaf sama seluruh rakyat Indonesia karena aku belum bisa mempertahankan medali emas.
Mungkin insya Allah the next kalau aku masih dikasih kesempatan untuk bisa mewakili Indonesia lagi.
Semoga bisa mempertahankan lagi.
Apakah faktor recovery yang sangat pendek dari nomor 10.000 ke 5.000 dengan waktu yang mungkin kurang dari 24 jam itu juga menjadi kendala tadi?
Akhirnya sampai dimenangkan oleh.
Sebenarnya aku nggak mau terpengaruh sama hal itu ya.
Tapi ternyata memang ada efek yang luar biasa juga sih.
Karena memang aku harus doping control sampai jam 1 malam.
Dan kemudian aku kurang tidur.
Kemudian paginya aku udah harus ready untuk pertandingan 5.000 meter.
Tapi kalau tadi kita bicara lawan.
Medali emas dan medali perak ini dihasilkan oleh dua atlet dari Vietnam.
Bagaimana tentang performa mereka tadi?
Mereka bagus ya.
Aku akui mereka latihannya mungkin lebih bagus.
Tapi memang kembali lagi mereka kan ada dua orang.
Jadi Indonesia juga harus punya pelapis.
Misalnya di nomor aku harus ada satu orang lagi yang bisa mendampingi.
Jadi kalau misalnya aku dalam kondisi yang kurang bagus.
Mungkin satunya lagi bisa backup dan bisa leading gitu.
Jadi mungkin untuk pembinaannya lebih ke depannya harus lebih baik.
Apakah ini artinya mungkin di event mendatang Mbak Trianingsih ini tidak akan turun di nomor-nomor yang berganda?
Seperti misalkan 10.000.
Akan memilih begitu?
Belum tentu juga sih.
Karena kan semuanya dilihat dari persiapan kita nanti.
Kalau selama aku masih leading.
Aku mungkin akan tetap taking part di nomor 5000.
Atau mungkin bisa jadi maraton.
Tapi semuanya kembali ke kondisi aku pada saat sebelum pertandingan.
Jadi semuanya dilihat dari sebelum pertandingan.
Nggak bisa ditentukan sekarang aku gimana.
Medali emas dan medali perunggu yang didapatkan di SEA Games 2017 ini tentu bukan sebuah prestasi yang buruk untuk seorang Trianingsih dan juga untuk Indonesia di cabang olahraga atletik.
Terakhir Mbak Tria.
Emas dan perunggu ini dipersembahkan untuk siapa?
Yang pastinya aku persembahkan medali emas dan medali perunggu aku ini untuk rakyat Indonesia dan semua orang yang selama ini mensupport aku dengan tanpa pamrih, dengan tulus dan ikhlas.
Terima kasih semuanya.
Oke, kalau gitu masih kuat lari 100 meter lagi sama saya kita lomba. Oh.
Juga masih oke.
Saya yang gak kuat kalau gitu.
Satu, dua.
satu dua tiga